Pencairan asuransi dan santunan untuk korban pesawat Lion Air yang sebelumnya ditargetkan dilakukan pada Selasa kemarin terpaksa mundur.
Pihak Lion Air mengatakan masih melengkapi data administrasi dan juga legalitas untuk pencairan asuransi.
Sementara itu, Kementerian Perhubungan menjatuhkan sanksi kepada tiga pihak terkait dengan jatuhnya pesawat Lion Air PK-LQP JT610 di perairan Karawang pada Oktober lalu.
Menanggapi soal mundurnya pencairan asuransi dan santunan untuk korban jatuhnya Lion Air, Presiden Direktur Lion Air Edward Sirait mengatakan,
Kelengkapan administrasi dan legalitas sangat penting.
Hal ini untuk memberikan kepastian hukum menyangkut siapa yang paling berhak menerima asuransi dan santunan.
Edward pun mengaku telah menugaskan notaris agar mempercepat proses ini sehingga pencairan dapat segera dilakukan.
Ia juga menegaskan semua keluarga penumpang yang berada dalam manifest dan belum teridentifikasi.
Tetap akan mendapat hak yang sama.
Sebelumnya, hingga proses identifikasi ditutup pada Jumat pekan lalu,
Masih ada 64 korban yang belum teridentifikasi karena belum ditemukan jasadnya.
Edward mengatakan proses pencairan asuransi dan santunan paling lambat selesai pada minggu ini.
Kemarin memang kita target Selasa hari ini tadinya kita mau melakukan.
Tetapi ada beberapa kendala sehingga mungkin kita akan lakukan.
Kita akan usahakan.
Besok untuk pembayarannya, pemberiannya kepada para keluarga korban.
Dan para ahli waris yang sudah lengkap dokumentasi legalitasnya.
Kita akan melakukan penyerahan ini rencana kita di dua tempat, Jakarta dan di Pangkal Pinang.
Mengenai sanksi yang akan diberikan, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Menginstruksikan Direktur Jenderal Perhubungan Udara untuk menjatuhkan sanksi kepada tiga pihak.
Ketiga pihak adalah maskapai.
Air, personel penerbangan, dan pihak Boeing.
Hal ini sesuai dengan Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 15 Tahun 2018.
Tentang peningkatan keselamatan penerbangan yang ditandatangani Menhub pada 5 November lalu.
Budi Karya juga menugaskan Direktur Kelaikudaraan dan Pengoperasian Pesawat Udara.
Memeriksa dokumen serta kompetensi personel maskapai penerbangan.
Khususnya menyangkut perawatan pesawat yang dilakukan oleh Lion Air.
Budi Karya menyatakan masih harus menunggu hasil pemeriksaan yang dilakukan Komisi Nasional.
Keselamatan Transportasi mengenai penyebab jatuhnya pesawat berlogo singa merah tersebut.
KNKT akan memberikan satu hasil apa yang dilakukan, fakta-fakta yang dilakukan.
Nah, dengan dasar itulah kita akan menindaklanjuti apa yang harus dilakukan.
Kalau nanti faktanya itu adalah satu informasi, maka informasi itu akan kita pelajari.
Dan pembelajaran itu akan kita upayakan perbaikan-perbaikan.
Dari sisi baik itu regulasi maupun apa-apa yang dilaksanakan di lapangan.
Sebelumnya, Lion Air dengan nomor penerbangan JT610 jatuh di perairan Karawang pada 29 Oktober 2018.
Total, ada 189 penumpang dan kru pesawat tujuan Pangkal Pinang tersebut.